Jelang big match yang mempertemukan Persebaya Surabaya dan Madura United di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Tuan rumah Persebaya akan berjuang mati-matian untuk memperoleh kemenangan.
Laga terakhir grup C ini diprediksi bakal berlangsung seru karena kedua tim bertabur pemain bintang.
Laga penuh gengsi.
Dua tim asal Jawa Timur Persebaya Surabaya melawan Madura United di Stadion Gelora Bung Tomo diprediksi akan berlangsung seru.
Pertandingan big match dua tim Liga 1 berjuluk Derby Suramadu ini mempertaruhkan nama besar sebagai tim terhebat di Jawa Timur.
Secara statistik, Madura United sangat diunggulkan.
Tim bertabur bintang ini menjadi pemuncak klasemen grup C dengan poin 6 setelah mengalahkan Perseru Serui dengan skor telak 5-0 dan membungkam PSTNI dan Rakyat dengan skor 3-1.
Pelatih Madura United, Gomes de Oliveira, optimis bisa menuntaskan babak penyisihan.
Grup dengan predikat juara.
Seluruh pemain Madura.
Itu yang kita berharap lawan Persebaya kita bisa tampil fighting spirit dengan tunjukkan kemauan untuk membantu Madura sukses tahun ini.
Sementara Persebaya Surabaya harus berjuang habis-habisan dalam laga ini.
Tim kebanggaan Bonek Mania sebelumnya ditahan imbang PSTNI dengan skor 1-1 dan menang atas Perseru Serui 2.
Dalam laga nanti, Green Force diharapkan bisa bicara banyak.
Dalam menahan gempuran tim Sapi Kerap.
Pelatih Angel Alfredo Vera sendiri masih merahasiakan strategi yang jitu untuk menahan gempuran Madura United.
Nanti apa ada perubahan lagi strategi?
Saya lihat nanti di latihan apa yang lebih bagus.
Bajul Ijo berharap Bonek Mania kembali menghijaukan Stadion Gelora Bung Tomo.
Sebab dukungan pemain kedua belah tersebut kerap kali berhasil membuat lawan Persebaya menjadi grogi.